Jadi lo nggak usah GR dulu, oke?
Udah, gue mau buru-buru.
Yaudah yuk.
Hati-hati jangan nabrak orang lagi.
Nah, jadi sekarang kita ngebahas tentang pengertian segitiga sama sisi.
Dan menemukan sifat-sifat segitiga sama sisi.
Coba sifat-sifat segitiga itu apa aja?
Sisinya itu selalu sama.
Loh, kamu mulai les lagi sama Ayu?
Sekarang Mercy diajarin lagi sama Ayu.
Ya, semoga aja ya, Li.
Soalnya aku juga nggak tahu gimana nasib keluarga aku kalau nggak kerja.
Apalagi sekarang warung ibu tuh lagi sepi.
Mas kenapa
Kakinya kenapa, Mas?
Tabrakan.
Nggak apa-apa, Bang. Lu, Bang. Lu harus
Lu punya mata.
Lu punya mata nggak sih?
Tanggung jawab kok.

Ya.
kalau nggak sepuluh juta nih
kalau nggak mau laporan fungsi
Buruan ambil, Mbak. Buat tabrakan doang.
Harus tanggung jawab, Pak.
Ambil duitnya, Pak.
Eh, itu kan si Mercy.
Kayak dia ada masalah deh.
Kita bantuin yuk.
Ada apa, ada apa?
Nih cewek nih.
Nabrak nih orang sampai kakinya patah.
Kaki gua nih patah nih, aduh.
Pokoknya ini cewek harus ganti pengobatan.

Kalian semua tuh kerja sama.
Mau meres temen saya kan?
Hei anak kecil.
Lu nggak usah ikut campur urusan gua.
Eh, lo pikir gue takut?
kurang ajar ya
eh awas lu
Hah?
Awas lo.
Lo tuh kalau lain kali juga kalau nyetir hati-hati.
Yaudah deh, Li.
Kan masalahnya udah selesai.
Kita jalan lagi yuk.
Tunggu, tunggu.
Eh, selama ini kan gue itu selalu jahat sama kalian.
Kok masih mau sih nolongin gue?
Emangnya ada apa?
Eh, lo tuh naif banget sih.

iya gua kan kenal sama allah
iya gua kan kenal sama allah

iya gua kan kenal sama allah
masa sih gua diem aja ngeliat orang yang gua kenal lagi
Ya gue tolong lah.
Kan gue baik.
Eh, tunggu, tunggu.
Gue mau dagang nih.
Oh, masih mau nggak?
Ngajarin gue les.

Ya.
Tapi emang pelajaran gue itu sedikit lebih menurun semenjak lo nggak ada.
Jadi lo nggak usah GR dulu.
gua mau buru buru
Yaudah yuk.
Hati-hati jangan nabrak orang lagi.
Nah, jadi sekarang kita ngebahas tentang pengertian segitiga sama sisi.
Dan menemukan sifat-sifat segitiga sama sisi.
Nah, coba sifat-sifat segitiga itu apa aja?
Sisinya itu selalu sama.
Iya dong, Pa. Sekarang Mercy diajarin lagi sama Ayu.
Ternyata papa bener ya, Ayu itu emang the best banget ngajarin Mercy.
Mendingan sekarang Papa duduk aja, santai. Ayo, Pak.
Iya, nggak apa-apa. Duduk sini. Nah, duduk, relax.
Nah, kalem, Pak.
Gimana kalau misalkan Mercy bikinin jus jeruk aja buat papa? Gimana?
Ya, Papa duduk di sini. Nyantai, nyantai. Tunggu, Pak.
Nah, tataram taram. Jus jeruknya sudah datang. Silakan.
Ini buat apa?
Kok nggak diminum sih? Kan aku bikinnya buat diminum, bukan buat diliatin aja.
Heran, apa yang terjadi ya? Kenapa tiba-tiba Mercy bisa berubah jadi manis begini?
Akhirnya gue nemuin lo juga.
Abis kan kata si Ayu, lo hari ini latihan cheerleader di sini.
Lo ngapain deh di sini?
Ya sebenarnya sih gue nggak tahu ya lo suka somai atau enggak.

Tapi ini sebagai tanda terima kasih.
Soalnya kan lo udah ngajak Ayu jadi guru les lo lagi.
Oh iya, sekalian ini loh.
Gue cuma minta lo tuh jangan salah paham.
Gue tuh gak ada maksud untuk deketin bokap lo kok.
Ya kalau misalnya lo gak suka, ya gue bakalan berusaha ngejauhin bokap lo.
Gue gak ada apa-apa kok sama dia.
Ah, lumayan.
Emang bukan berarti nggak bisa cuci piring gitu? Hah? Enak aja. Aku kayak gini bisa tau cuci piring.
Ini kerjaan gampang, jangan ngeremehin kamu. Boleh? Beneran nih? Iya, boleh. Lumayan sih, ada tenaga gratisan.
Aku mau bayar kamu pakai apaan? Kan aku nggak punya duit. Ya udah, bayar pakai siomay gratis. Ya.
Jadi berapa, Mas?
Ribu. Ini ya. Kembaliannya ambil aja. Terima kasih.
Jangan pernah kau coba untuk berubah. Tak relakan yang indah hilanglah sudah. Jangan.
Pernah kau coba untuk berubah?
Tak relakan yang indah hilanglah sudah.
Sini piringnya.
Itu lagu siapa ya? Oh, itu. Gini loh, Lang. Jadi kan aku pernah dengerin lagu itu di internet. Pas aku
Dengerin, gak tau kenapa aku jadi suka banget sama tuh lagu. Abis kata-katanya udah dalam, enak.
Nih dengernya. Terus kalau aku dengerin tuh lagu,
Aku bisa senyum lagi loh. Tapi sayang sih, lagunya nggak diproduksi. Jadi kan aku nggak bisa dengerin versi aslinya.